Banyaknya ajang lari di tanah air menyedot perhatian pegiat olahraga lari.
Mulai dari yang profesional hingga yang sekedar hobi.
Ya, pemilihan sepatu lari yang benar berpengaruh terhadap performa maupun antisipasi resiko cedera pada kaki.
Dan berikut ini tips bagi Anda untuk memilih sepatu lari yang benar.
Anda pernah mengalami saat sedang asik berlari kemudian terpleset dan jatuh?
Eits, jangan langsung menyalahkan jalannya ya.
Coba lihat kondisi sepatu lari yang digunakan.
Maraknya kegiatan lari di berbagai kota membuat kebutuhan akan sepatu lari meningkat.
Pegiat olahraga lari umumnya memilih sepatu yang sesuai dengan bentuk kaki dan kebutuhan jalur atau trek lari.
Karena kaki dan tubuh kita kan pasti beda.
Jadi satu, dua kali, tiga kali cobain, kalau memang lu ngerasa nyaman dan lain
Sebagainya, go ahead.
Kalau sepatu sih yang penting kalau saya sepatu khusus running pertama.
Kedua sih yang enteng.
Ketiga nggak terlalu mahal lah ya, affordable lah.
Yang paling saya perhatikan itu umumnya itu karena karakter kaki saya.
Karena ada beberapa brand yang menyediakan yang karakter khusus seperti kaki-kaki yang bawahnya flat.
Ada juga yang bawahnya yang ada lekuknya gitu ya.
Jadi saya sesuaikan.
Biasanya kalau saya coba, saya minta rekomendasi teman-teman.
Itu biasanya mereka ada rekomendasi.
Kalau kaki yang seperti apa cocok untuk kaki saya.
Nah, saya coba beberapa brand dan ada 2-3 brand yang benar-benar cocok sama kaki saya.
Faktor kenyamanan menjadi prioritas utama pegiat olahraga lari dalam memilih sepatu.
Umumnya mereka sadar betul.
Salah memilih sepatu lari bisa berakibat buruk seperti cedera pada kaki.
Lantas, bagaimana memilih sepatu lari yang benar?
Dokter spesialis kedokteran olahraga Z Boroh menyarankan.
Memilih sepatu yang pas di kaki baik kiri maupun kanan.
Waktu mencoba disarankan pada sore atau malam hari.
Lantaran telapak kaki melebar setelah sehari beraktivitas.
Yang pertama adalah kenyamanan dulu.
Jadi selain tadi anatomis tubuhnya sesuai.
Tentunya pada saat dipasangkan, dipakai itu nyaman.
Kanan kiri tentunya ya.
Dan kalau benar-benar itu kita merasa nyaman, harus dicoba dulu harusnya.
Kalau kita itu adalah pelari.
Digunakan lari dulu nih.
Beragam jenis sepatu mulai yang memiliki fitur bantalan.
Hingga yang memungkinkan adanya ventilasi.
Hal ini untuk mengantisipasi anatomi kaki.
Yang bisa saja berubah dalam kurun waktu lama.
Sehingga penggantian sepatu diperlukan.
Bila tidak, resiko injury atau cedera akan mengintai.
Pembelian sepatu itu sangat mempengaruhi munculnya injury.
Yang pertama terjadi plantar fasciitis.
Yang kedua akan sering-sering terjadi ankle sprain misalnya.
Yang ketiga adalah yang paling sering ada muscle strain.
Muscle strain itu gangguan pada otot.
Jadi otot di mana saja, terutama di otot di bagian kaki.
Tak ada salahnya berkonsultasi dengan para ahli sebelum membeli sepatu lari.
Meski faktor tren atau sepatu fashionable kerap menggoda.
Tetap prioritas utama adalah kesehatan kaki Anda.
Roni Satria, Robi Bahtiar, Jakarta.